Namun, sayang komitmen permodalan tersebut tidak langsung cair ke proyek-proyek pembangunan di tanah air.
Satgas Kemudahan Investasi bertujuan mempercepat realisasi modal ke proyek pembangunan tanah air.
Hal ini sejalan dengan Peraturan Presiden Nomor 91 Tahun 2017.
Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Darmin Nasution menekankan kerja dari Satgas ini akan bersifat nasional namun tidak akan memberatkan APBN.